Lalu bagaimana perkembangan penyidikan kasus ini?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Mahardika Utama di gedung KPK.
Halo Mardika, selamat sore.
Bagaimana update terkini penyidikan kasus suap reklamasi Teluk Jakarta?
Apakah benar? Saya ingin mengkonfirmasi.
Apakah benar Sugianto Kusuma alias Aguan, bos Agung Sedaya Group juga tampaknya menjadi bagian?
Dan dicekal agar tidak keluar dari Indonesia selama 6 bulan ke depan.
Bisa mendengar dengan jelas pertanyaan Anda.
Namun bisa saya jelaskan bahwa saat ini KPK tengah melakukan pemeriksaan terhadap Trinanda Prihantoro.
Asisten personal dari PT Agung Podomoro Land.
Dan kapasitas Trinanda sendiri dalam pemeriksaan saat ini adalah sebagai saksi.
Untuk tersangka M. Sanusi yang ditangkap tangan menerima suap sebesar 1,140 miliar rupiah pada Kamis lalu dari PT APL.
Dan sementara itu dari pihak DPRD sendiri hingga saat ini belum ada yang diperiksa.
Walaupun pada hari Jumat sampai hari Sabtu.
Lalu KPK telah melakukan penggeledahan di tiga ruangan di DPRD.
Yang mana yang diperiksa adalah ruangan dari Ketua DPRD Prasetyo Edi dari.
Dan juga ruangan dari Wakil Ketua DPRD M. Taufik yang sekaligus juga adalah kakak kandung dari Sanusi.
Dan tentunya adalah ruangan dari Sanusi sendiri yang merupakan Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta.
Dan KPK pun tengah mengembangkan penyidikan ini dan membidik pihak-pihak swasta lainnya.
Untuk membongkar kasus suap dan juga dugaan korupsi.
Dari rancangan peraturan daerah terkait dengan reklamasi di Teluk Jakarta.
Saat ini sudah dilakukan pencekalan terhadap bos atau chairman dari PT Agung Sedayu Group.
Sugianto Kusuma alias Aguan selama 6 bulan ke depan tidak boleh bepergian ke luar negeri.
Saya sampai saat ini belum mendapatkan konfirmasi atau kepastian.
Apa status hukum yang ditetapkan pada Aguan oleh KPK? Apakah masih sebagai terperiksa?
Sebagai saksi atau justru sudah ditetapkan sebagai tersangka. Namun
Saya sempat menghubungi Wakil Ketua KPK Saud Situmorang yang menyatakan bahwa tujuan dari adanya pencekalan ini.
Adalah agar Aguan bisa berfokus pada pemeriksaan-pemeriksaan yang nantinya bukan tidak mungkin berpotensi menjerat dirinya.
Atau korporasi dari PT Agung Sedayu Group sendiri.
Karena memang dari reklamasi Teluk Jakarta ini sudah ada dua perusahaan besar yang sudah mendapatkan.
Atau sudah mengantongi izin pelaksanaan pembangunan, yaitu anak perusahaan dari PT Agung Sedayu Group, yaitu PT Kapuk Naga Indah. Dan
PT Muara Wisesa yang merupakan anak perusahaan dari PT Agung Podomoro Land.
Dan dugaan suap ini diduga terkait adanya upaya mempengaruhi kebijakan yang saat ini tengah atau akan digodok di DPRD DKI Jakarta.
Dan juga Pemkot atau Pemprov DKI Jakarta terkait berapa fee atau nilai kontribusi yang akan dibayarkan kepada pemerintah dari pengembang.

Hijau. Namun dari draft.

Dan juga tentang tata ruang di pulau-pulau.